Main biasanya jajan, kadang nonton juga. Deket, selain ke tempat wisata kan jauh juga butuh biaya.
Yang lebih banyak dari ke mall gitu. Paling kayak cuman pengen jalan-jalan aja sih atau enggak nyari.
Bahan praktik juga kayak gitu. Suka sih, paling sebulan cuma 2-3 kali. Cuma kayak jalan-jalan.
Terus juga kayak me time, ya kan capek penat kerjaan gitu, kayak mencari suasana baru aja sih.
Sekarang ya musim hujan, kadang cuacanya gak nentu, kalau kayak ke pantai kayak gitu sih.
Agak ngeri juga. Kalau sama teman-teman biasanya makan doang gitu, sambil jalan-jalan. Tapi
Keseringan kalau ke mall makan sih, makan aja. Pengen makanan yang spesifik maunya merek itu gitu, baru.
Ke mall gitu. 2 sampai 3 kali. Refreshing bisa, kadang ya.
Makan gitu, gitu aja sih, sama jalan-jalan cari suasana baru. Rata-rata dari mereka berkunjung ke mall.
Setidaknya satu kali dalam sebulan dengan berbagai alasan. Mulai dari membeli barang untuk kebutuhan.
Sehari-hari hingga hanya sekedar berekreasi. Menurut pakar sosiologi, masyarakat gemar ke mall karena saat ini fungsi mall sudah bukan sekedar
Menjadi pusat perbelanjaan.
Melainkan sebagai tempat wisata atau tempat rekreasi.
Mulai dari lokasi yang dekat dan mudah dijangkau.
Desain bangunan yang menarik.
Seiring dengan kenyamanan yang ditawarkan.
Apalagi tak jarang.
Mal menyediakan tempat bersantai.
Yang bisa membuat pengunjungnya lupa waktu.
Lantas apa pendapat sosiolog soal hal ini?
Interaksi sosial, fungsi sosial.
Jadi di mall juga.
Memberikan tempat yang layak bagi saudara-saudara kita.
Yang warga Jakarta ke mall untuk melakukan interaksi.
Sehingga banyak kegiatan-kegiatan sosial.
Dan lain-lain disediakan di mall.
Sementara itu, menurut pakar ekonomi
Perilaku warga Jakarta yang konsumtif.
Menjadi pendorong utama.
Maraknya pembangunan mal di kota seluas

Kalau mall bertumbuh terus.
Itu karena ada permintaan.
Sehingga menjadi trigger.
Para pengusaha pusat perbelanjaan itu.
Berusaha untuk memenuhi ekspektasi pasar terhadap pertumbuhan mal.
Gitu sih, Mbak Putri.
Sedikitnya ada 85 mal.
Yang tersebar di 5 wilayah di DKI Jakarta.
Mall di Jakarta Pusat.
Mall di Jakarta Selatan.
Mall di Jakarta Barat.
Mall di Jakarta Utara.
Dan 11 di Jakarta Timur.
Itu belum termasuk rencana penambahan mal hingga tahun 2023 nanti.
Tapi apa iya Jakarta itu cuma dikenal mall aja?
Padahal di ibu kota ini ada alternatif lain.
Yang bisa digunakan sebagai sarana rekreasi para warganya.
Jakarta memiliki setidaknya

Puluhan museum yang bisa dikunjungi.
Bahkan beberapa museum kini telah berbenah.
Tidak hanya memberikan sarana edukasi.
Tetapi juga menyuguhkan pameran karya seni.
Demi menarik peminat.
Namun upaya ini masih belum optimal.
Untuk mengalahkan Pesona Mall.
Sebagai tempat rekreasi nomor satu di Jakarta. Puti Fanfudi,